Maksud saya teh.
Ada keperluan apa?
Mau lihat-lihat aja.
Kalau sudah lama.
Kang Mus belum ke sini?
Dari kemarin kamu nyariin Kang Mus.
kemarin kamu udah bilang ada perlu
Kemarin kamu udah bilang ada perlu.
Ada perlu apa?
Saya mau sewa lahan Haji Eman.
Kang Mus kan udah jadi pengusaha di Bandung.
Pengusaha kicimpring.
pengusaha ke cimpring
Usaha kecimpring saya ada yang ngurus.

Itu mah lebih enak lagi.

Tinggal santai-santai dapat uang.
Buat apa masih mau susah susah jadi petani?
Saya mau kembali ke asal seperti dulu sebelum merantau ke Bandung.
Jadi petani mah gak enak.
Sering cuma dapat capeknya aja.
Kamu lagi sibuk enggak?
Bisa nganter aku nggak?
Kamu gak nanya dulu?
Aku minta antar ke mana?
Aku udah siap.
Kamu di rumah?
Katanya lahan di sekitar sini mau dibeli developer Jakarta.
Milik beberapa warga.
Jumlahnya sekitar 50 hektar.
Mau dijadikan tempat wisata.
Termasuk lahan ini.
Kang Idam gak mau.
Ke bapak terus ke saya.
Tapi cukup untuk hidup saya sama keluarga.
Kang Idam bukan lagi butuh uang.
Kalau lahan ini jadikan uang.
Berapapun banyak.
Kalau tetap di lahan pertanian.
Biarpun nggak luas.
Biarpun hasilnya nggak banyak.
Gak akan ada habisnya.
Tim saya sedang bergerak.
tim saya sedang bergerak
Saya.
tim saya sedang bergerak
Sebaiknya. Siap.
Masih mau mantau.
Kamu mau minta antar ke mana?
Mau ke masjid lihat yang kerja.
Kalau sudah beres di sini, saya juga ke sana.
Bantu-bantu di sana.
Abah jangan duduk di luar terus atuh.
Saya dapat info Kang Idam ada di kebunnya.
masih lama kita tak bisa jalan turun
kalau kan pernah kita
sekarang eclipse sendiri ngurus dari vey
masih ada pers